Ditemukannya dugaan prostitusi dan perdagangan manusia menjadi alasan mengapa Alexis kini ditutup.
Namun apakah pertanyaannya penutupan Alexis adalah solusi jitu untuk memberangus prostitusi?
Dan bagaimana pendekatan negara selain Indonesia memandang prostitusi ini?
Saya ajak Anda, kita akan melihat beberapa tempat atau beberapa negara.
Kita akan melihat bagaimana geliat bisnis prostitusi ini.
Di mana tidak sedikit negara yang menggunakan atau ada sektor bisnis prostitusi ini menyumbang pemasukan pendapatan negara.
Secara sah, tidak sah, legal ataupun legal.
Yang pasti ada perputaran uang di bisnis prostitusi, jumlahnya tidak main-main.
Bisa Anda lihat dulu di data yang kami himpun dari tim Litbang CNN Indonesia.
Di mana ini adalah salah satu lembaga riset pada 2016.
Yaitu Havoscope yang menghimpun data tentang negara yang warganya paling banyak berbelanja prostitusi.
Atau seks pasar gelap dalam hitungan per tahun.
Kita lihat ini ada 12 yang akan kami tampilkan.
Kita lihat tiga top 3 atau tiga teratas terlebih dahulu.
Yang pertama adalah Tiongkok.
Tiongkok, negeri tirai bambu ini menjadi negara dengan warga yang berbelanja seks terbesar setiap tahunnya.
Jumlahnya luar biasa, 73 miliar dolar Amerika Serikat per tahun.
Buat Tiongkok atau bagi Tiongkok sendiri, bisnis prostitusi di sini adalah ilegal, tidak sah.
Pemerintahannya juga memperlakukan para pekerja seks di sana seperti penjahat, penggerebekan sering sekali dilakukan.
Namun kita lihat angkanya 73 miliar dolar.
Warganya paling banyak berbelanja prostitusi atau berbelanja seks terbesar setiap tahunnya.
Tapi anehnya, walaupun ilegal di Tiongkok,
Di beberapa tempat yang.
Mungkin dianggap sebagai bisnis prostitusi.
Salah satunya seperti pijat atau massage.
Di sana ada namanya pijat atau massage happy ending.
Justru tidak dianggap sebagai kegiatan prostitusi.
Kemudian di bawah Tiongkok, top 3, tiga terbesarnya ada Spanyol 26,5 miliar dolar Amerika.
Kemudian Jepang 24 miliar dolar Amerika Serikat.
Disusul ada di nomor 4 yaitu Jerman 18 miliar dolar Amerika Serikat.
Kita ke Amerika Serikat sendiri.
di mana amerika serikat

Warganya menghabiskan atau berbelanja.
Salah satu negara dengan warga paling banyak berbelanja seks atau di bisnis prostitusi terbesar juga.
Miliar dolar Amerika Serikat.
Umumnya di Amerika Serikat bisnis prostitusi itu adalah ilegal.
Tapi salah satunya tidak di negara bagian Nevada.
Justru di Nevada ini dilegalkan.
Nah, di Nevada sendiri bahkan ada regulasi.
Artinya siapa saja bisa mendaftar secara resmi untuk masuk di kegiatan atau industri prostitusi ini.
Dan juga ada regulasinya, ada aturannya.
Mulai dari pajak, kemudian ada perlindungan tenaga kerja yang ada di bisnis prostitusi ini sendiri.
Kemudian ada Korea Selatan, India.
Anda bertanya-tanya di mana letak Indonesia?
Tidak ada di 10 besar, tapi ada di
Ada di urutan nomor 12.
Indonesia sebesar 2,25 miliar dolar Amerika Serikat.
Nah, bisnis prostitusi di Indonesia sendiri memang dilegalkan.
Banyak dilakukan di pasar-pasar gelap.
Kalau misalnya kita lihat data dari Kementerian Sosial.
Wilayah atau daerah di Indonesia yang paling banyak atau besar bisnis prostitusinya adalah Jawa Timur.
Jawa Timur sebesar 53.
Ini data dari Kementerian Sosial pada tahun 2000.
Ada 53 bisnis prostitusi atau tempat lokalisasi.
Namun memang sebagian besar sudah ditutup.
Sesuai dengan fokus dan juga cita-cita dari Kementerian Sosial bahwa di tahun 2019 bahwa Indonesia bebas atau bersih dari bisnis prostitusi.
Angkanya mungkin kalau Anda lihat kenapa bisa besar sekali 2,25 miliar dolar Amerika Serikat.
Di lokalisasi Kalijodo kalau Anda ingat di Jakarta.
Bahkan juga pernah ada salah satu statement dari Wali Kota Jakarta.
Utara pada waktu itu, perputaran uang di bisnis prostitusi di Kalijodo angkanya fantastis sekali.
1 miliar rupiah per hari.
Jadi kalau 365 hari dalam satu tahun Anda bisa melihat seberapa besar uang yang bisa dihasilkan dari bisnis prostitusi yang ada di Indonesia tentunya ya.
Lalu kita lihat berikutnya.
Meski umumnya menjadi masalah klasik.
Tempat prostitusi juga bisa menjadi pemasukan.
Tadi kita lihat data-datanya.
Seperti misalnya saya akan tampilkan beberapa negara dunia yang memiliki tempat prostitusi.
Tapi juga dijadikan sebagai salah satu tempat wisata atau tujuan wisata para wisatawan yang ada di sana.
Yang paling dekat mungkin di benua Australia.
Yaitu ada di kota Sydney.
Ini di sana ada pariwisata seks premium.
Salah satunya ditawarkan oleh Royal.
Nah, ini untuk yang high classnya lah ya kalau kita bilang ya.
Tarifnya karena besar sekali.
Per jamnya ini bisa 500 sampai dengan 5.000 US dollar.
Jadi kalau di Royal Court Sydney Escorts ini untuk yang punya banyak duit lah ya.
Lalu berikutnya selain Sydney ada juga di Thailand.
Ini di Patpong.
Tepatnya di Bangkok ada red light district ya, kurang lebih.
Ada sudah berdiri 20 tahun.
Dan juga menjadi jantung industri seks di Bangkok.
Dilegalkan oleh pemerintah setempat untuk menarik kunjungan wisatawan.
Selain Bangkok juga di Perancis.
Di benua Eropa ada salah satu tempat.
Tempat yang dijadikan bisnis prostitusi.
Tapi juga menjadi sasaran tujuan wisatawan.
Yang ada di sana.
Entah mungkin untuk sightseeing atau mungkin melihat-lihat lebih jauh lagi.
Ini pusat mesum di Perancis.
Di Paris terdapat toko Triple X di sana.
Kemudian ada show-nya.
Ada pertunjukan dan juga ada tempat atau rumah pelacuran.
Berikutnya di Amsterdam.
Kalau ngomongin Amsterdam mungkin yang paling banyak orang tahu.
Yang paling banyak orang kenal adalah Red District-nya.
Ini di Amsterdam ada di Wallen.
Ini ada di Roseburg, kawasan Red District.
Atau kawasan lampu merah.
Yang ada di Amsterdam.
Ini juga ramai.
Jadi kalau misalnya Anda ke sana.
Bukan berarti Anda mau masuk atau mencoba-coba ya.
Tapi bisa untuk juga berfoto.
Mungkin atau mungkin sekedar oke mencicipi rasanya bagaimana berjalan di Red District.
Lalu di Jepang juga ada kawasan namanya Kabukicho.
Nah, Kabukicho ini menyediakan hiburan khusus orang dewasa.
Banyak sekali love hotel.
Love Hotel itu apa ya?
Hotel cinta lah ya.
Untuk pasangan-pasangan dalam tanda kutip.
Yang menyediakan pasangan kencan.
Jadi kalau misalnya Anda nggak punya teman kencan.
Di sana disediakan pasangan kencan yang bisa Anda ajak tentunya ya.
Tapi kalau misalnya kita lihat.
Dari data-data yang dihimpun dari tim Litbang Indonesia ini.
Kalau kita mereverse atau merujuk pada penutupan Hotel Alexis.
Apakah dengan penutupan Hotel Alexis ini?
Bisa menutup atau memberangus.
Karena setelah itu.
Di mana penutupan Hotel Alexis.
Juga berimbas terhadap para pekerjanya.
Lalu kita lihat apa komentar Gubernur DKI Jakarta.
Tentang nasib pekerja di Alexis.
Pasca penutupan, berikut pernyataan.
Ini pelanggaran yang dilakukan.
Dan diketahui oleh semua yang bekerja di situ.
Semua yang bekerja di situ tahu bahwa ada pelanggaran.
Jadi jangan memberikan kesan tidak tahu.
Lalu jadi korban.
Ini pelanggaran semua.
Jadi lain kali kalau mau memikirkan nasib.
Kalau Anda bekerja di sebuah tempat.
Yang di situ ada pelanggaran.
Maka ini soal waktu saja akan ditindak.
Dari Pol PP.
Dengan tagar penutupan Alexis.
Kira-kira kata apa saja yang muncul dari cuitan netizen?
Kita akan lihat seperti biasa.
Saya akan buka data ontologi.
Yang sudah dihimpun atau berhasil dibuat oleh tim.
Seperti biasa kita akan lihat top 3-nya.
Kira-kira apa ya yang orang akan cuitkan?
Dengan tagar Alexis.
Kata-kata yang related seperti apa.
Apakah mungkin selama ini juga.
Jadi pertanyaan adalah mungkin pengalamannya seperti apa?
Mungkin ada yang mencuitkan juga.
Karena juga sampai sekarang belum ada bukti yang dikeluarkan oleh Gubernur Anies.
Terkait dengan ada apa?
Di belakang atau di dalam Hotel Alexis ya.
Yang pertama tentunya kita buka ada Alexis.
Lalu berikutnya ada Anies.
Dan yang ketiga, tutup.
Kemudian kata-kata lain adalah.
Ini dia bukti ketegasan.
Salut dan juga Ultimatum.
Kita buka data untuk
Kita tutup data ontologi.
Bagaimana komentar netizen terkait dengan penutupan Hotel Alexis ini?
Ini adalah beberapa komentar yang berhasil dikurasi oleh tim kami.
Yang pertama dari @cepjohan.
Beginilah seharusnya kekuasaan digunakan.
Butuh nyali besar untuk menutup bisnis elit.
Macam Alexis dari Jakarta.
Anies Sandi memulai lembaran baru.
Penegakan hukum di Indonesia.
Bahwa hukum harus tajam juga ke atas.
Berikutnya yang kedua.
@mnahdil.
Alexis ditutup katanya.
Loh, bukannya beberapa bulan lalu udah klaim juga?
@stkurniawan.
Pemimpin kok nggak ada empatinya sama sekali ya.
Tapi pikirkan juga.
Dan yang terakhir kita lihat.
Waduh, saya siap-siap mencari hiburan malam lain di Jakarta nih.
Adakah rekomendasi tempat lain di Jakarta?
Yang seperti Alexis ini.
Kayaknya juga Alexis bukan satu-satunya.

ya ya baiklah